Kelompok emak-emak yang ada di Karawang ini menggerebek sebuah warung yang diduga sebagai tempat transaksi narkoba.
Emak-emak ini, saudara, membakar saung di lokasi tersebut.
Sejumlah mama warga desa Mekar Pohaci di Kecamatan Cilebar.
Karawang ini, saudara, menggerebek saung yang biasa menjadi lokasi transaksi obat keras ilegal.
Tidak menemukan pelakunya, mereka kemudian membakar saung.
Dari lokasi juga ditemukan sisa-sisa obat dalam kemasan.
Meski emak-emak yang menggerebek, namun Polres Karawang akan menyelidiki dugaan warung tempat transaksi narkoba ini.
Itu adalah benar kejadian kemarin, dan warung itu memang sudah lama kosong.
Makanya ditemukan sama warga, kondisinya memang nggak ada penghuninya.
Makanya beritanya ramai di situ dan kemungkinan tetap akan kita lakukan penyelidikan.
Maupun warga tentang keberadaan warung ataupun kios yang dicurigai menjual obat-obat keras.